Ya, saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas, Alvito dan Eva.
Tapi saya coba akan mengupdate lagi bagaimana perolehan data terkini saat ini dari Lingkaran Survei Indonesia.
Data yang masuk sudah 36,86% dan saat ini yang memimpin sementara masih Ahok dan Djarot 43,16%.
Kita lihat data di samping saya dan memang yang saling kejar-kejaran tampaknya setelah data terus masuk adalah paslon nomor urut 2 dan paslon nomor urut 3.
Kita lihat Ahok Jarot masih di 43,16%, kemudian Anies Sandi masih di 39,82% seperti dapat Anda saksikan di layar.
Dan kemudian Agus Silvi, paslon nomor urut 1 yang tertinggal tampaknya masih di 17,02%.
Sementara itu bila kita lihat bagaimana basis-basis kekuatan masing-masing pasangan calon ini kita lihat bersama.
Masih saja dikuasai oleh dua paslon, yaitu pasangan calon nomor urut 2 dan juga 3.
Untuk Jakarta Pusat dan Jakarta Barat dikuasai oleh paslon nomor urut 2 yaitu Ahok dan juga Jarot.
Sementara untuk wilayah Jakarta Selatan, Jakarta Timur, kemudian juga Jakarta Utara tipis dikuasai oleh paslon nomor urut 3 yaitu Anies dan Sandi.
Menariknya hingga saat ini memang data dari LSI belum memasukkan perolehan suara dari Kepulauan Seribu.
Kepulauan Seribu menjadi salah satu tempat bersejarah ya, karena di titik ini pula salah satu pasangan calon melakukan pidato.
Kemudian tersebar melalui media sosial, menjadi viral dan membuat sebuah gerakan massa yang cukup besar yang disebut sebagai sebuah dinaka politik.
Demikian update kami kali ini dari Lingkaran Survei Indonesia.
Kami akan terus update untuk Anda perolehan suara kemenangan Pilkada DKI Jakarta.
Kembali ke Anda Alvito dan juga Eva.